Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali mengunjungi kawasan Kampung Melayu Jatinegara, Jakarta Timur.
Anies meninjau langsung proses pembersihan kawasan inspeksi Kali Ciliwung pasca terkena banjir.
Anies Baswedan tiba di kawasan Kampung Melayu, tepatnya di Jalan Jatinegara Barat, dekat Inspeksi Kali Ciliwung, Kamis sore.
Anies hadir langsung melihat kondisi tinggi air di Kali Ciliwung dan melanjutkan mengunjungi warga di sekitar inspeksi Kali Ciliwung.
Anies mengatakan saat ini sudah memasuki fase pembersihan pasca banjir kemarin dan distribusi bantuan juga masih terus diberikan kepada warga yang terkena dampak banjir.
Sebanyak 478 pompa air dari Dinas Pemadam Kebakaran telah dikerahkan di seluruh wilayah Jakarta yang terkena banjir untuk membersihkan lumpur sisa banjir.
Saat ini kita melakukan pembersihan di jalan-jalan umum dan di sekitar kampung-kampung yang terdampak.

Seperti di sini di Kampung Pulau, ini sekarang pompa-pompa dari pemadam kebakaran digunakan untuk membersihkan air-air yang masih ada di kampung dan juga lumpur-lumpur yang ada di jalanan, sehingga segera mungkin jalan bisa berfungsi.
Ini fase pembersihan kita lakukan.
Di sisi lain, pelayanan kesehatan, pemberian pasokan logistik itu jalan terus.
Jadi kita bersyukur bahwa kondisinya bertahap lebih baik dan kita berharap air segera surut total.